Sejauh ini Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan membantah.
Jika keberhasilan pembebasan 10 sandera ini karena pemerintah Indonesia.
Membayar sejumlah uang tebusan yang diminta oleh kelompok Abu Sayyaf.
Sampai sekarang kita tidak akan pernah mengklaim bahwa dari pemerintah melakukan.
Karena pemerintah tidak pernah melakukan itu.
Tapi kalau perusahaan?
Ya, itu urusan perusahaan, saya tidak ingin berkomentar soal itu.